Mumpung THR masih utuh, ayo cepet minta.
Saya minta dompet beserta isinya.
Oh iya, Si Nelan ke mana ya?
Kok dari tadi ayah kagak lihat?
Kan mau lebaran.
Ya udah deh.
Bang, Mak, Pok.
Ayo sama Joni mau berangkat dulu ya.
Jadi itu emas saksi gue.
Udah dua kali naik haji.
Tahu gak lo?
Bagi gue, yang penting bisa jual tuh emas.
Buat bakal judi gue.
gue kagak terima nih
Gua kagak terima nih.
Eh, asal lo tahu aja.
Seumur hidup lu ngedekam di penjara lo.
kalau perlu gue cekin lo sadar lo
Hajar lu. Istighfar, Umi. Sabar.
Rum bilang juga.

Kenapa Umi sama Abah itu selalu diuji kayak gini sama Allah?
Ya Umi harus ikhlasin.
Semoga ke depannya Umi itu bisa berhati-hati lagi dalam bertindak.

Allah juga senantiasa akan memberikan jalan yang lapang.

Pasti dibalik semua ini ada hikmahnya.
Bener Mi, apa yang dibilang sama Rumana itu.
Mungkin sudah saatnya Umi mengikhlaskan emas itu.
Tapi Mi, biar Umi tangisin juga.
Itu emas nggak bakalan balik.
Bener nggak, Rum?
Akhirnya kali ini Abah tergerak juga hatinya.
Iya, Mi. Kalau Umi ikhlasin, hati Umi juga pasti akan lega.
Eh, ada si bos.
Lagian kayak orang gila, TV gak ada gambarnya ditonton.
Ya gara-gara lu situ kan?
Waduh, rapi banget loh.
Rum mau pengajian, Cing.
Lu ngajar di tempat yang baru mana lagi, Rum?
Rum bukan mau ngajar, Bah.
Tapi kali ini Rum mau belajar.
Emangnya lu mau belajar apaan?
Rum mau ngaji, Bah, sebagai murid.
Eh, Rum, yang bener aja lo.
Lu kan seorang ustazah.
Masa lu belajar ngaji lagi?
Ya emangnya kalau room ustazah.
Nggak boleh belajar lagi, Bah.
Pastinya itu akan menurunkan pamor lu sebagai ustazah.
Kudunya lu justru meningkat dong.
Dari ngajar di kampung ke tingkat kelurahan.
Kalau perlu ke tingkat wali kota.
Abah, dari waktu ke waktu.
Ilmu tuh terus berkembang.
Jadi Rum juga harus tetap belajar dong, Mbah.
Mereka tuh nggak ngerti, nganggap lu kurang pinter lagi.
Di atas langit itu selalu ada langit lagi, Bah.
Selama Rum masih dikasih umur panjang.
Rum akan selalu dan terus belajar.
Cakep banget tuh omongan.
Seneng banget gue dengarnya.
Udah kagak sombong, rendah hati.
Kagak kayak HM HM.
Ya abang ngaji aja kagak hatam Quran.
Lagunya kayak orang pintar sedunia.
Mendingan gua daripada lu.
Juz amma juga gak bisa dibaca sama lo.
Sama abah umi lu.
Wataknya beda banget sama lu.
Nih kalau gue sendiri kagak lihat langsung lu dilahirin nih.
Encing bisa aja sih.
Ya bukan apa-apa ya.
Lo kan orangnya cantik, soleh.
Umi sama abah lo.
Blangsak, dakjal, bak duje.
Kayaknya nih peribahasa yang mengatakan.
Buah yang jatuh kagak jauh dari pohonnya.
Kagak berlaku buat lu.
Cing, itu kan kuasa Allah.
Kita nggak pernah ada yang tahu kan?
Iya, lu bener, Rum.
Ngomong-ngomong, Cing mau ke mana sih?
Jalan-jalan ke rumah Yayang Atika.
Loh, tapi ini kan puasa, Cing.
Orang berpuasa tidak boleh bersilaturahim?
Waduh, udah suhujon lo.
Jadi ya sama aja kalau gitu mah.
Mau ke mana sih lo?
Baru juga nongol.
Tau-tau udah pamit lagi.
Lo mau pergi, Jon?
Joni mau nyari buku di toko buku sama Cing Robi.
Emangnya Joni pengen beli buku apaan sih?
Tumben ngajakin ke toko buku.
Emang di sekolah kagak ada buku pelajaran yang Joni cari?
Joni bukan nyari buku pelajaran, Be.
Ya terus apaan?
Itu seharusnya banyak baca buku pelajaran.
Kayak matematik, IPA, IPS.
Ntar malah jadi males nih belajar.
Ya sekali kali sih komik kagak apa ape.
Nih, jangan tegang terus.
Ya, santai lah.
Ada larangan baca komik di bulan puasa.
Ya jangan asal saban hari aja.
Sama jangan sampai keganggu ke sekolah lo aja, John.
Iya, kalau itu si Sulam setuju, mak.
Cuman kan nggak apa-apa kalau Sulam ya nasihatin dari awal si Joni.
Biar dia kagak kebablasan.
Akhirnya baca komik terus, buku pelajaran kagak.
Lu boleh baca komik, tapi jangan setiap hari lu baca komik. Iya, Mak.
Kalau gitu John, cariin buku komik yang buat orang tua ada nggak?
Iya, biar orang tua juga bisa santai.
Bisa aja orang tua le baca komik Quran tuh.
Iya, kalau bagusnya mah Al-Quran kita tadarus sih gak apa-apa.
Diselingin sedikit sama baca komik ya.
Udah Lam, lu kasih aja duitnya sono.
Iya, ntar dikasih duitnya nih, bentar ah.
Kagak usah, Bang.
Nanti biar Robi yang beliin komik buat Joni dan titipan abang.
Bos baru dapet THR, gede lagi THR-nya.
Alhamdulillah sih, Bang.
Nah, tuh ditawarin tuh sama Robi tuh.
Mumpung THR masih utuh, ayo cepet minta.
Saya minta dompet beserta isinya.
Oh iya, si Nelan ke mana ya? Kok dari tadi ayah kagak lihat?
Ya, anjing paling lagi nyetok ituan, nyetok obat herbalnya.
Kan mau Lebaran, pasti nyetok dia.
Ya udah deh.
Bang, Mak, Pok, ayo sama Joni mau berangkat dulu ya.
Semoga kita gak telat ya, Zul.
Iya, mudah-mudahan saja.
John, kamu masih kuat kan panas-panas begini?
Insya Allah, Cing, masih kuat.
Rum mau ke mana?
Ini ada pengajian, Bang, di Kampung Rambutan, Bang.
Agak jauh ya.
Nggak apa-apa, Bang. Bentar lagi juga angkotnya pasti datang. Eh, ini angkotnya udah datang.
eh ini angkotnya dari datang